Mulai 1 Juni 2016, pemerintah Provinsi DKI Jakarta melarang bus APTB masuk jalur bus Transjakarta.
Ini setelah Dinas Perhubungan mencatat banyak layanan APTB yang dipandang buruk.
Sebagai penggantinya, layanan Transjakarta akan diperluas hingga Bogor, Depok, Tangerang, dan Bekasi.
Layanan buruk bus APTB ini seperti kerap keluar jalur dan enggan mengangkut penumpang di halte bus.
Sebagai penggantinya sudah disiapkan 600 bus Transjakarta yang akan beroperasi seperti rute APTB hingga wilayah Bogor, Tangerang, dan Bekasi.
Operator APTB sendiri ditawari pemerintah DKI Jakarta untuk bergabung dengan Transjakarta.
Gubernur Jakarta menjanjikan operator APTB tidak akan rugi jika bergabung dengan PT Transjakarta.
Hitungannya kan gini, APTB itu nggak main ngebut-ngebutan.
kalau sekarang kan aptb ngobrol
Kalau nggak ada penumpang, dia kejar target sana, dia nggak mau ambil penumpang.
Atau kalau penumpang lagi jamnya nggak sesuai, dia nggak mau jalan.
Nah, coba kalau kita bayar rupiah per kilometer.
Kadang nggak ada penumpang kan dia jalan.
Jadi ini akan menguntungkan penumpang.
Termasuk tiket dari Tangerang masuk Depok, Bekasi.
Jadi kalau PTB nggak mau masuk, kita dorong ke Bogor aja udah.